Wacana Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menunjuk dua jenderal polisi menjadi pejabat gubernur di Jawa Barat dan Sumatera Utara menjadi polemik.
Kendati masih menunggu keputusan Presiden Joko Widodo.
Sejumlah partai politik menduga usulan pejabat gubernur dari Polri semata-mata demi agenda Jokowi di Pilpres 2019 mendatang.
Nada sumbang mengiringi rencana penunjukan dua perwira tinggi Polri aktif sebagai penjabat gubernur di Provinsi Jawa Barat dan Sumatera Utara.
Wakil Ketua Majelis Syuro Partai Keadilan Sejahtera Hidayat Nur Wahid menilai keputusan Mendagri tersebut kurang tepat dan tidak netral.
Sebab ada beberapa provinsi yang calon gubernurnya Purnawirawan Polri.
Hal ini dikhawatirkan akan menimbulkan kecurigaan masyarakat.
Mendagri menyimpan agenda tertentu.
Keinginan itu tidak sesuai dengan aspirasi masyarakat kan.
Kepolisian sendiri, Kapolri mengatakan polisi harus netral dan tidak boleh ditarik kepada kepentingan politik.
Nah, kita tahu bahwa Jawa Barat itu
Salah satu cawagupnya adalah mantan Kapolda Jawa Barat.
Menghadirkan seorang polisi aktif menjadi PLT gubernur di sana, itu sangat membuka tafsir untuk kemudian mencurigai ada apa gitu loh.
Dikutip dari laman jpnn.com, senada dengan PKS, Wakil Sekjen DPP Partai Gerindra Andre Rosiade menduga ada skenario besar di balik usulan Mendagri tersebut.
Jumlah tersebut sangat strategis untuk mempengaruhi kemenangan pada pemilihan presiden mendatang.
Menanggapi masalah netralitas Polri dalam pergelaran Pilkada, Tjahjo Kumolo menegaskan selama ini Polri dinilai netral.
Selain itu, ada jaminan keamanan untuk meredam konflik di Jawa Barat dan Sumatera Utara.
Selama ini juga netral kok polisi.
Ada masalah ini tanggung jawab saya perlu orang yang bisa membangun koordinasi dengan baik daerah.
Tata kelola pemerintahannya juga akan berjalan lancar.
Dan ada jaminan area yang sementara diisukan konflik ini akan aman.
Sebelumnya, Kemendagri berencana menunjuk asisten Kepala Polri bidang operasi Irjen Muhammad Iriawan sebagai PLT Gubernur Jawa Barat.
Dan Kadif Propam Polri Irjen Martuani Sormin menjadi PLT Gubernur Sumatera Utara.
Hingga kini usulan dua jenderal memegang posisi PLT Gubernur masih menunggu keputusan resmi Presiden Joko Widodo.
Andri Setiawan, CNN Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, kendati masih menunggu keputusan Presiden Joko Widodo,
Usulan Menteri Dalam Negeri yang akan menempatkan dua perwira tinggi polisi sebagai PLT Gubernur di Jawa Barat dan juga Sumatera Utara sudah menuai polemik di tahun politik ini.
Kecurigaan datang manakala rencana Mendagri itu dinilai semata-mata.
Bukan urusan keamanan saja, tapi ada motif lain di belakangnya.
Benarkah ada kepentingan yang lain dibalik usulan perwira tinggi polisi menjadi PLT Gubernur?
Kita akan ulas malam hari ini, sudah hadir di studio CNN Indonesia.
Ada dua narasumber kami malam hari ini.
Ada Bang Andre Rosiade, Wakil Sekjen Partai Gerindra.
Bang Andre, selamat malam. Selamat malam.
Terima kasih sudah meluangkan waktu Bang di Prime News malam hari ini.
Dan juga sudah ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia atau LIMA.
Bang Rey, selamat malam.
Dan sudah bergabung lewat di luar studio.
Lewat sambungan telepon ada Bang Arteria Dahlan, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Selamat malam, Bang Arteria.
Selamat malam, assalamualaikum.
Karena ini usulan datang dari pemerintah.
Saya ingin langsung ke Anda, Bang Arteria, sebagai partai penyokong pemerintah.
Jadi kenapa Bang Arteria harus petinggi ataupun jenderal polisi yang menjadi PLT gubernur di Sumatera Utara dan juga Jawa Barat?
Ya, pertama saya ingin menyampaikan tidak ada yang perlu dipermasalahkan.
Terkait dengan usulan Mendagri ya, mengajukan dua nama, yaitu asisten operasi Kapolri.
M. Iriawan dan Kadif Propam Pak Matwani.
Saya mau mengajak semua pihak untuk berpikir jernih.
Kemudian tidak berprasangka buruk, ada skenario besar dan motif-motif tertentu.
Dan janganlah bangun kecemasan.
Ini baru mau mulai kok sudah bersiap-siap untuk skenario kalah gitu.
Saya ingin teman-teman semua membangun optimisme.
Kritis boleh-boleh saja. Ya, saya apresiasi.
Tapi jangan baper, ya, jangan dasarnya itu prasangka, dasarnya itu perasaan dan asumsi-asumsi yang nggak jelas.
Tapi begini Bang Arteria.
Ya, baik, Bang Arteria.
Juga mau bicara harus ada dasar, harus ada kajian, dan juga harus ada preseden.
Juga teman-teman juga harus percaya terhadap sistem ketatanegaraan.
Percaya sama lembaga negara, percaya sama lembaga publik. Baik.
Semuanya diatur, punya hukum, dan kita kan dalam konteks good governance.
Terkoreksi, terawasi, dan punya sanksi juga.
Yang ingin saya sampaikan di sini, kasihan rakyat.
Tiap hari diberikan asupan yang tidak mendidik.
Penuh muatan dengan prasangka buruk dan jauh dari fakta hukum.
Harusnya kan semuanya kan bisa clear gitu kan.
Apakah ada pelanggaran dari Mendagri?
Baik, Bang Arteria.
Ya, bicara mengenai pelanggaran.
Kalau kemudian ada yang mengasumsikan kebijakan dari ataupun rencana ini bertentangan dengan Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016 tentang Pilkada.
Bahwa poinnya adalah pengganti gubernur adalah pejabat media.
Ini Madia ini pejabat tinggi Madia.
Diasumsikan merupakan pejabat eselon 1, Bang Arteria.
Ya, negara ini tidak dibuat dengan asumsi, tetapi dengan dasar-dasar hukum dan konteks-konteks yang sangat jelas.
Apa yang dilanggar? Saya yang buat undang-undangnya.
Mana itu yang teman-teman yang ngaku-ngaku ini, mana yang buat undang-undang?
Itu saya PDI Perjuangan, yang lain juga pada nggak datang tuh waktu kemarin.
Dan kita hadir betul.
Hadir betul dalam konteks apa? Memastikan ini semua.
Di Undang-Undang 10 2016 kan jelas.
Ya, jelasnya kenapa?
Kita lihat fakta yang di sini.
Faktanya Pilkada Jabar, Pilkada Sumut ini akan hadir di 27 Juni 2016.
Fakta kedua, pemungutan suaranya 27.
Kemudian akhir masa jabatan gubernur itu kurang dari tanggal 27 Juni.
Artinya ada kekosongan hukum.
Undang-undang mengatakan seketika ada kekosongan hukum.
Ya, akhir masa jabatan mendahului pemungutan suara.
Maka terbitlah kewenangan Mendagri untuk mengusulkan nama.
Pada poin ini sudah jelas kewenangan Mendagri mutlak gitu.
Kemudian yang kedua, permasalahannya.
Mendagri juga nggak sewenang-wenang.
Kita punya aturan Permendagri pasal 4, pasal 5, ya, Permendagri nomor 1 2000.
Nggak sewenang-wenang dia pilih.
Dijelaskan, PJ Gubernur berasal dari pejabat pimpinan tinggi madya.
Yang setingkat di lingkup pemerintahan pusat maupun provinsi.
Baca dong, bukan hanya pejabat pimpinan tinggi media.
Yang setingkat dari institusi di luar Mendagri pun bisa.
Artinya Polri boleh begitu? Belum tentu yang ada di Kemendagri itu bisa menyelesaikan. Itu yang pertama.
Yang kedua, sekarang ini ada 17 provinsi yang sedang menjalankan pilkada.
Kita butuh 17 PJ.
Apabila itu dilakukan harus dari eselon 1 Kemendagri.
Ya selesai urusan Kemendagri, hanya urusan pilkada itu.
Bukan urusan-urusan yang lain yang jauh lebih besar.
Makanya saya juga lihat, tolonglah harusnya teman-teman juga permasalahkan.
Apakah si dua nama itu tidak memenuhi syarat di Permendagri pasal
4 ayat 2 apa enggak? M. Iriawan ini udah jelas ya sama si Matlan ini.
Ini kan jelas sudah memenuhi persyaratan.
Jabatan beliau pada saat ini, Irjen itu telah setingkat dengan pejabat tinggi madya.
Setara dengan eselon 1.
Itu baru bicara norma hukum.
Bicara kapasitas, bicara kapabilitas, bicara integritas dan kemampuan-kemampuan lain.
Nggak usahlah kita bantahkan lagi.
Kemudian yang ketiga, ini juga penting.
Kalau orientasinya pendekatan keamanan, potensi konflik.
Jelas, ini bukan katanya Polri, bukan katanya Mendagri.
Ini daerah adalah daerah merah.
Dan semuanya itu juga sepersetujuan Kapolri dan Pak Wakapolri.
Jadi nggak perlu ribut lah.
Tahun kemarin 2017 kita punya Pak Carlo Tewu untuk Sulawesi Barat.
Urusannya juga ada polisi, ada TNI, dan daerahnya juga daerah merah.
Kok diem-diem aja begitu ada Sumut sama Jawa Barat?
Semuanya heboh membangun kecemasan yang saya pikir sayang ini.
Rakyat harus dididik dengan berpolitik lebih baik dan Sehat. Bang Arteria.
Jangan diisi dengan berita-berita yang saya katakan cenderung hoax.
Ya, baik Bang Artir.
Tapi kan bacawagup di Jawa Barat dari PDIP kan merupakan mantan Kapolda Jawa Barat, Bang.
Yanti, ada kemudian misalnya pendapat mengatakan ini nanti dipertanyakan lagi.
Bagaimana netralitas polisi ketika ada salah satu calon yang kemudian masih aktif lagi sekarang?
Ya justru teman-teman berpikir berdasarkan undang-undang pilkada AS.
Harus netral.
Berdasarkan fakta bahwa PJ PJ yang tidak netral itu langsung disangsi.
Bicara mengenai pilkada yang ada di Kalimantan Barat.
Tiga bupati itu kena sanksi non-job.
Saya pikir institusi Polri tidak punya kesejarahan untuk tidak netral.
Jadi saya melihat ya, kalau bicara itu faktual, ada dasar, ada historical.
Kalau model begini kan jadinya lucu. Saya ingin sampaikan.
Justru dengan teman-teman ya perwira dua perwira itu masuk sebagai PJ.
Kenapa pimpinannya tidak lagi seorang Kapolri dan Pak Wakapolri?
Pimpinan itu macam-macam itu.
Ya, pimpinannya adalah Pak Jokowi, pimpinan dan diawasi oleh KASN.
Pengawasnya dua, Komisi 2 mengawasi, kemudian Komisi 3 DPR RI mengawasi.
Jadi lebih firm itu.
Jangan dipikir kalau yang maju itu misalnya pegawai negeri atau sekda sekalipun akan lebih netral.
Kami punya data-data berapa banyak sekda-sekda yang tidak netral.
Dan berapa banyak Polri yang sangat sangat netral.
Jadi tolong bicaranya faktual, ada data gitu.
Oke baik, Bang Arteria, kita dengarkan pendapat dari Bang Andre Rosiade dari Partai Gerindra.
Bang Andre bagaimana menanggapi apa yang disampaikan oleh Bang Arteria tadi?
Ini bicara pakai data, fakta dan sebagainya.
Bahwa kalau PNS bisa jadi justru kemudian tidak netral dan sebagainya.
Karena ini kan dua wilayah yang ditandai merah begitu.
Ya, baik, terima kasih.
Kami menganggap ini di luar kelaziman ya.
Biasanya memang yang diangkat oleh Mendagri itu adalah selalu.
Eselon 1 beliau, setingkat eselon 1 bisa dirjen.
Tapi juga bisa pejabat daerah seperti sekda.
Tapi juga kita jangan lupa.
Mendagri juga bisa mengangkat pejabat eselon I dari kementerian lain.
Tidak terpatok dari Kementerian Dalam Negeri saja.
Nah, bicara memang soal celah peraturan hukum.
tentu kita melihat kelihain pak cahyo ini

Pasti tentu Mendagri, Kementerian Dalam Negeri.
Bisa menemukan celah hukum untuk pembenaran dua jenderal ini.
Kenapa? Kita lihat Permendagri nomor 1 tahun 2018.
Bisa saja kita punya persepsi Permendagri ini dibangun narasinya.
Dalam rangka menjustifikasi bisa diterimanya dua jenderal polisi ini.
Karena baru kemarin Permendagrinya keluar.
Tiba-tiba baru keluar dua jenderal polisi ini disebutkan. Nah.
Kami tidak baper ya.
Tapi bicara pengalaman saja.
Kita bicara pilkada 2018 ini adalah semifinal.
Kalau kita anggap Ya, Pileg dan Pilpres 2019 adalah finalnya. Pilpres adalah finalnya.
Nah, kemarin Pilkada DKI itu perempat finalnya.
Nah, kita bertemu dengan yang namanya Pak Asop Kapolri ini sebagai Kapolda Metro Jaya.
Dan juga kita bertemu juga dengan Kapolda Jawa Barat waktu itu.
Pak Anton Charliyan ya.
Bagaimana beliau berdua terkesan ya, terkesan.
Saya tidak ingin menuduh.
Tapi terkesan berpihak kepada salah satu kontestan pilkada DKI.
Kenapa kemudian Anda bisa mengasumsikan seperti itu?
Bagaimana seorang Kapolda Metro Jaya secara terbuka meminta Pengadilan Negeri Jakarta Utara waktu itu.
Untuk menunda sidang peradilan Pak Ahok.
Waktu itu Kapolda Metro Jaya Pak Muhammad Irawan, Pak Iwan Bule ini.
Yang biasa disebut.
Itu contoh ketidaknetralan beliau.
Lalu informasi dari relawan-relawan kami di bawah.
Kita melihat ada indikasi keberpihakan institusi waktu itu dalam pilkada DKI.
Jadi Anda menilai Polri tidak netral begitu dalam
Sehingga kami ingin mencegah, apalagi di Jawa Barat itu.
Kapolda Jawa Barat yang calon wakil gubernur itu.
Itu juga melakukan tindakan tindakan.
Yang mendukung tindakan Pak Muhammad Irawan waktu itu.
Bagaimana beliau, ya Pak Muhammad Irawan melakukan penangkapan-penangkapan terhadap aksi bela Islam. Ya.
Waktu itu bagaimana Pak Kiflan Zen, Bu Rahmawati, Pak Sri Bintang Pamungkas.
Sampai Ustadz Al Khotot ditangkap.
Tapi kita lihat, pernah nggak masuk pengadilan beliau?
Ditangkap, ditahan, tiba-tiba dilepas begitu saja.
Ya seperti zaman Orde Baru, tangkap dulu, baru dipikirin salahnya seperti apa.
Oke, jadi teman-teman Gerindra menilai.
Polri ini dipertanyakan juga netralitasnya untuk pilkada, apalagi di dua wilayah ini. Ya, kita ya.
Apalagi kita semua tahu bahwa Pak Jokowi di 2014 kalah di sana.
Tentu kita melihat bahwa keinginan dari presiden untuk menang di Jawa Barat itu terlihat.
Nah, kita mengusulkan kepada Pak Mendagri ya kita tahulah jagonya Pak Mendagri.
Mencari aturan celah hukum ya, tapi kita usulkan hentikanlah kegaduhan, angkat pejabat lain.
Kita ini bukan soal baper, tapi kita ingin mengajak bangsa ini, masalah begitu banyak ya.
Kemiskinan, bahkan presiden dulu janji tidak pernah impor beras, sekarang impor beras ya.
Lalu bagaimana sekarang sembako tinggi harganya, pengangguran di mana-mana.
Ini kan sulit masyarakat. Ditambah lagi.
Mendagri ini melakukan kegaduhan-kegaduhan baru.
Dan jangan lupa Permendagri ini bertentangan dengan Undang-Undang ASN pasal 109 ayat 3.
Yang menyatakan bahwa anggota TNI Polri yang ingin masuk menjadi pejabat sipil itu harus mengundurkan diri dulu, jadi sipil dulu.
Itu yang dilalui oleh Pak Roni Sumpi menjadi Dirjen Imigrasi maupun saya lupa Kakor Lantas yang menjadi Dirjen Perhubungan Darat.
Cermati, Bang, dari rencana kebijakan dari Mendagri kali ini untuk menempatkan dua perwira polisi menjadi PLT Gubernur di dua provinsi?
Ya, ini menurut saya salah kaprah. Ya, sebetulnya kan sejak dari awal kita udah mulai menata dengan baik.
Semua orang harus pada pakemnya supaya lebih profesional kan.
Dimulai dari reformasi institusi TNI. Kita buat mereka berjarak dari politik ya.
Sehingga dengan begitu sekarang semua TNI bukan hanya nggak boleh menduduki jabatan jabatan politik ya.
Tapi mereka juga tidak boleh terlibat dalam urusan keamanan.
Padahal dulu kan sebagaimana kita ketahui, bahkan urusan keamanan dan politik plus pertahanan bersamaan merupakan wilayah yang bisa dikuasai, yang bisa dikerjakan oleh TNI.
Sekarang itu diproporsionalisasi. TNI tok hanya ngurusin pertahanan. Kalau mereka mau pindah ke politik, mereka harus jadi sipil. Itu satu.
Polisi juga begitu.
Polisi kalau dulu dikait kaitkan dengan pertahanan, sekarang mereka harus fokus pada dua fungsi utama.
Pertama adalah keamanan dan ketertiban sosial dan yang kedua adalah penegakan hukum.
Nah, di luar itu tidak boleh.
Makanya di undang undang polisi itu juga dinyatakan dengan tegas, mereka yang beralih fungsi tidak lagi menjabat sebagai jabatan kepolisian harus lebih dahulu mengundurkan.
Jadi ini di luar tupoksi polisi begitu, menjadi PLT gubernur.
Ya, itu sudah dengan tegas diperkuat dengan ASN yang mengatakan hal itu.
Plus dengan peraturan pemerintah.
pertama dikaitkan dengan pemerintah nomor sebelas tahun dua ribu tujuh belas
Karena dulu ada masalah.
Memang sebelum keluar misalnya undang undang ASN ya, plus juga belum keluar PP nomor 11 tahun 2017 itu.
Banyak polisi aktif, TNI aktif yang diperbantukan mengisi jabatan jabatan di lingkungan kementerian atau di lingkungan jabatan jabatan politik.
Meskipun tidak pada jabatan strategis ya, tapi ada kira kira begitu.
Yang pada tingkat tertentu ini diprotes oleh ASN.
Kenapa gitu? Karena karir mereka bisa mandek.
Nah, begitu mereka mestinya masuk, yang masuk malah orang luar dalam pengertian ASN ini ya.
Yaitu baik dari polisi maupun dari TNI mengisi jabatan jabatan strategis mereka.
Oleh karena itu keluarlah undang undang ASN yang melarang polisi dan TNI masuk jabatan sipil.
Plus juga keluar PP nomor 11 tahun 2017 yang mengatakan bahwa jabatan sipil nggak bisa dijabat oleh TNI dan Polri.
Nah, sekarang pertanyaannya apakah PLT ini jabatan sipil apa jabatan non sipil?
Kan kira kira gitu.
Ya jelas itu jabatan sipil karena berkaitan dengan politik kan.
Nah, pertanyaan kedua, entitas Polri ini apa?
Jelas entitas polisi itu bukan sipil tapi bukan militer.
Mereka adalah sipil yang dipersenjatai.
Kan kira kira gitu.
Karena ada kontek di persenjatai itulah kemudian hak hak sipilnya jadi berkurang.
Tapi karena mereka dipersenjatai yang pada hakikatnya adalah militer, yang hakikatnya adalah sipil.
Full mereka tidak bisa juga jadi militer.
Mereka nggak ditugaskan untuk menjaga pertahanan, macam macam dan seterusnya.
Nah, bahwa kemudian Mendagri beralasan juga pernah menggunakan aturan ini dengan menaruh perwira tinggi polisi di dua provinsi sebelumnya.
Ada Sulbar, ada Aceh dan sebagainya.
Kita akan bahas nanti usai jeda Bang Rey dan juga Bang Rey juga ada nanti Bang Arteria kalau sambungan telepon.
Kita akan lanjut lagi usai jeda.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas mengenai polemik Jenderal Polisi menjadi PLT Gubernur.
Maksud saya ke Bang Arteria Dahlan karena memang tidak banyak waktu yang bisa diberikan oleh Bang Arteria.
Bang Arteria, selamat malam.
Oke, Bang Arte, tadi sudah mendengar ya pendapat dari Bang Rey ini mengatakan salah kaprah dan juga tadi ada Bang Andre mengatakan ini nuansanya politis juga ini menjelang Pilpres finalnya 2019.
Bagaimana pendapat Anda, Bang Arteri?
Ini.
Yang mengatakan salah kaprah juga, Bang.
Menjawab sedikit ya, tadi dikatakan di luar kelaziman.
Nah, ini kita sudah punya presiden, ada Pak Carlo di Sulawesi Barat.
Ada Pak Sudarmo TNI di Aceh.
Pilkadanya sangat hebat, sangat sukses, demokrasinya sehat.
Kemudian yang kedua, ini kalimat kan dikatakan kan bisa diambil dari kementerian lain.
Ingat loh, bahasa kementerian lain itu kita bicara kementerian dan lembaga serta institusi yang setingkat dengan itu.
Polri itu sama, itu tingkatannya juga sama.
Kemudian ada katanya celah hukum.
Ya, Permendagri 1 itu justru menutup celah hukum, menutup kesewenang-kewenangan yang diberikan oleh undang-undang tatkala Mendagri bisa ngapain aja.
Di Permendagri justru Pak Cahyo membatasi dirinya untuk mengingatkan semua pihak bahwa limitatif loh yang bisa dijadikan PJ Gubernur.
Jadi seharusnya ini adalah niatan baik pemerintah.
Terkait untuk melaksanakan demokrasi sehat.
Kalau nggak ada Permendagri, bisa tuh Mendagri milih si A, si B, si C tanpa dasar.
Tapi kan ini enggak.
Kemudian saya juga ingin sampaikan, beginilah potret tatkala banyak pihak ya atau partai politik melihat kebijakan selalu dalam konteks kepentingan politik.
Bukan kepentingan rakyat.
Selalu sensitif pada saat kepentingannya terganggu.
Sampai-sampai bisa dikatakan kami aja nggak habis pikir.
Pilkada DKI itu baru perempat final.
Pilkada Jabar Sumut ini semifinal.
Pemilunya nanti final.
Kami tidak berpikir ke arah sana.
Ya, tapi kan ini tahun politik, Bang Arteria. Bisa jadi kemudian kebijakan ini dinilai kepentingan politik.
Untuk semata-mata memastikan demokrasinya sehat.
Pilkadanya bermartabat dan rakyat yang menerima manfaat.
Jadi nggak usah khawatir.
Apalagi dikatakan tadi bahwa ada masalah terkait dengan kesejarahan.
Waktu saat Ahok.
Makanya Pak Andre ini juga belajar dan ditanyakan lagi sama teman-teman di Komisi 2.
Waktu itu jangankan menyidangkan.
Dan penuntutan saja harus dihentikan itu.
Karena apa? Kita tidak mau penegakan hukum dikatakan nanti politisasi penegakan hukum.
Penegakan hukum dilakukan atau dikatakan sebagai kriminalisasi penegakan hukum.
Jadi yang disampaikan oleh Kapolda Metro saat
Untuk menghentikan proses persidangan itu.
Tidak dihentikan, tapi ditunda.
Itu dalam konteks spirit menjalankan MOU yang disepakati Kapolri.
Yang disepakati DPR dan pemerintah.
Baik, Bang Arteria. Salah sama Iwan Bule waktu itu.
Baik, Bang Arteria.
Bagaimana kemudian dengan pendapat yang mengatakan kalau ini kan bukan tupoksi dari kepolisian.
Untuk menjalankan pemerintahan.
Tupoksi kepolisian adalah menjalankan keamanan.
Sedangkan yang dibutuhkan adalah untuk menjaga pemerintahan yang kosong nantinya.
Kalau menyimak undang-undang, simaklah.
Secara cermat dan jelas ya.
Jangan hadirkan kegaduhan.
Justru yang menghadirkan kegaduhan ini kan Partai Gerindra.
Bukannya Pak Mendagri.
Ya, jadi selalu buatlah rakyat itu cerdas.
Pasal 2, pasal 4, dan pasal 28 Undang-Undang Polri kan jelas.
Disebutkan tentang peran fungsi Polri. Ya.
Apa itu menjalankan sebagian kewenangan pemerintahan negara?
Dan juga ya menjalankan ya, fungsi-fungsi jabatan di luar.
Polri yang mungkin juga dijabat dengan penekanan penugasan dari Kapolri.
Yang bersangkutan penugasan.
Menjalankan sebagian kewenangan pemerintahan negara atas apa?
Kenapa begitu? Ada fakta daerah merah.
Daerah yang rawan konflik.
Yang butuh pendekatan keamanan.
Ini bukan semata-mata dari Mendagri.
Ini yang menghasilkan ini kan Bawaslu yang ngomong seperti itu.
Nah, jadi kita juga minta betul ya.
Saya yakin Polri, pemerintah menjamin dua nama ini akan netral.
Berlaku adil dan tidak berpihak.
Jangan belum orang bekerja baru diusulkan udah dibuat gaduh.
Nanti kan gampang kalau kalah nanti udah.
Karena apa? Penyelenggaranya berpihak.
Pemerintahnya tidak netral.
Kan nggak boleh dong begitu.
Oke, baik Bang Arteria.
Teman-teman Gerindra dikatakan ini membuat gaduh karena peraturan ini bagaimana?
Pertama, bukan hanya Partai Gerindra yang protes.
Hampir seluruh partai di DPR protes.
Partai mana saja, Bang?
Terbuka ada Golkar.
Demokrat dan berbagai partai yang lain.
Beliau selalu menyatakan daerah rawan.
Emang PJ Gubernur kerjanya mengurus keamanan.
Itu kan adalah tanggung jawab Polri melalui Kapolda.
Bahkan Panglima TNI pun sudah menyampaikan instruksinya.
Bahwa TNI akan membackup Polri untuk mengamankan pilkada serentak 2000.
Jadi saya rasa nggak ada hubungan PJ Gubernur ngurus kerawanan, ngurus keamanan.
Tupoksi PJ Gubernur itu jelas.
Gitu. Tadi kan saya bilang itu pendekatannya. Lalu
Lalu saya Kalau pendekatan keamanan dan rawan konflik.
Ya itu justru lebih tepat lagi. Bukan itu.
Soal jurisprudensi ya.
Bahwa ada pejabat Polri.
Dan maupun TNI yang waktu itu ditugaskan di Sulselbar dan Aceh.
Waktu itu mereka berdua sudah bertugas di institusi lain waktu itu.
Ada staf ahli Menko Polhukam.
Satu, satu lagi ada Dirjen Kesbangpol.
Di Kementerian Dalam Negeri.
Jadi sudah berpindah tugas dari institusi resminya.
tni mau membuat lima
dan ini juga bukan perbantuan
Bantuan dan menyebabkan yang bersangkutan harus berhenti, Pak.
Satu lagi yang perlu ditegaskan.
Iwan Bule waktu itu melakukan pernyataan itu.
dalam rangka mengintervensi pikr
Mengintervensi Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Bukan waktu itu Pak Ahok.
Bukan lagi dalam proses penyidikan.
Tapi sudah di persidangan.
beliau mau minta
Saya ingin jelaskan.
Sebentar dong.
Jadi saya ingin menjelaskan, bro.
Waktu itu Saudara Iwan Bule.
Sebagai Kapolda Metro Jaya minta Pengadilan Negeri Jakarta Utara menghentikan persidangan.
Karena ada putaran kedua.
Padahal tidak ada satupun di Republik Indonesia ini yang boleh mengintervensi lembaga pengadilan.
Presiden Pak Jokowi pun tidak berhak.
Kapolri pun tidak berhak.
Siapa pun tidak berhak melakukan intervensi itu.
Tapi saudara Iwan Bule menunjukkan keberpihakan.
Nah, wajar dong kami.
Tapi wajar dong kami berjaga-jaga.
Makanya hari ini saya datang ke studio CNN pun pakai baju kotak.
Hakim-hakim pengadilan.
Untuk mengingatkan masyarakat kembali.
Dalam konteks pelaksanaan MOU.
Karena penyelidikan, penyidikan, penuntutan, dan fungsi-fungsi kekuasaan kehakiman itu.
Kita stop dulu sampai dengan pungut hitung selesai dan terpilihnya gubernur terpilih gitu loh.
Jadi kami tidak hanya protes.
Karena kami memprotes.
Karena berdasarkan rekam jejak saja.
Bagaimana Pak Iwan Bule waktu itu kami rasakan tidak netral di Pilkada DKI.
Bahkan sekarang teman satu angkatan beliau.
Maju juga di Jawa Barat.
Yang sama-sama kita anggap waktu itu bersama-sama dengan Pak Iwan Bule.
Menghalangi aksi bela Islam.
yang mendemonstrasi paham waktu itu

sudah keberatan di sini
Saya pakai ini. Kalau Anda bicara mengenai bahwa Anda sudah melaporkan ini ke Bawaslu, sudah keberatan di sini, ada jejaknya di rapat-rapat persidangan risalah Komisi 2.
Kita bisa terima.
Ini kan enggak.
Baik, Bang Arteria.
Sederhananya kan begini ya.
Artinya ada kekhawatiran.
mungkin dari teman teman gerindra dan yang lain lain

Bahwa ini menjaga netralitas pilkada.
Dengan menempatkan sejumlah jenderal polisi di dua provinsi besar.
Begitu di Sumut dan juga Jawa Barat.
Kalau kemudian kita tarik lagi ke belakang.
Ketika kita sudah jauh berjalan meninggalkan.
Katakanlah ada dui fungsi ABRI begitu.
Untuk meninggalkan hak.
Untuk menjadi sipil dulu.
Untuk kemudian baru bisa berpolitik.
Ini kan artinya ada kekhawatiran itu tadi, Bang.
Bahwa kita ada kekhawatiran netralitas.
Dari pihak kepolisian?
Karena awalnya teman-teman sudah berpraduga.
Berprasangka bahwa Polri itu tidak netral.
Padahal saya yang menyatakan.
Saya ini Komisi 2 3 tahun.
Sepanjang pengetahuan terbaik saya.
Institusi yang paling netral dalam pelaksanaan pilkada itu.
Adalah institusi Polri.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Dibedakan antara polisi yang ingin menjadi pasangan calon peserta pilkada.
Dengan pada saat ini dia melaksanakan fungsi fungsi kepolisian.
Pada saat melaksanakan fungsi-fungsi kepolisian.
Dia melakukan sebagian fungsi-fungsi pemerintahan negara.
Nah, dengan demikian yang bersangkutan tidak perlu berhenti.
Sedangkan untuk menjadi pasangan calon.
Dia melaksanakan politik praktis.
Yang bersangkutan tidak boleh menjadi polisi.
Makanya dia demi hukum harus mundur.
Itu juga dibedakan.
Makanya coba dicermati lagi.
Undang-undang ini sudah mengatur.
Dengan sebegitu baik dan secara proporsional.
Dan tentunya juga tidak untuk Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Tapi juga untuk semua partai.
Jadi percayakan itu.
Bahwa bangsa ini harus sehat.
Demokrasinya sehat kalau dimulai dari orang-orangnya.
Pada saat memulai demokrasi dan pilkada ini juga sehat.
Baik, Bang Arteri.
Ini terakhir mungkin dari Anda.
Karena Anda hanya bisa sampai di segmen ini saja.
Ada pernyataan dari Bang Andre bahwa mengatakan.
Ini teman-teman tidak hanya dari Gerindra saja.
Ada PKS, PAN, Demokrat, Golkar juga mempertanyakan.
Nantinya kebijakan ini.
Ini mungkin saja bisa bermuara nanti.
Hak DPR untuk memanggil lagi Mendagri Cahyokumolo.
Bagaimana kemudian teman-teman PDI Perjuangan menanggapi ini?
Saya pikir silakan saja.
Dan Pak Mendagri itu kan menteri yang sepanjang pengetahuan terbaik saya.
Menteri yang paling kooperatif ya, sebagai Menteri Mitra Komisi 2.
Jadi itu kan haknya DPR, haknya Komisi 2 untuk meminta klarifikasi.
Dan saya yakin Pak Menteri beserta jajarannya sanggup untuk mengklarifikasi itu.
Tidak ada yang salah.
Baik sisi norma hukum.
Terbitnya kebijakan tersebut.
Yang harus dipikirkan bahwa kebijakan ini dibuat untuk rakyat.
Bukan untuk kepentingan kelompok atau partai politik tertentu.
Jadi bukan untuk kepentingan Pilpres 2019, Bang Arteria?
Jauh itu jauh.
Kita lagi mikir bagaimana kekuasaan bermanfaat sesuai kehendak rakyat.
Belum pikir-pikir mau jadi presiden kita.
Bang Arteria, terima kasih Anda sudah bergabung di Prime News malam hari ini.
Ada lagi yang ingin disampaikan Bang Arteria terakhir?
Ya kita harapkan ya semua pihak bisa berpikir jernih.
Melaksanakan kerja-kerja demokrasi secara proporsional.
Tidak dengan membangun kecemasan.
Tapi yakinkan dengan program kerja.
Dengan rekam jejak.
Dengan visi misi.
Dan edukasi publik.
Sehingga makin hari bangsa kita itu tidak hanya melek tetapi terdidik.
Dan bisa melaksanakan demokrasi sehat, demokrasi hebat. Oke.
Baik, Bang Arteria, terima kasih.
Kita akan tunggu nanti bagaimana kelanjutan dari wacana ini.
Karena masih menunggu keputusan dari Presiden Joko Widodo.
Kami akan segera kembali dengan perbincangan.
Usai jeda menanggapi bagaimana kekhawatiran teman-teman yang lain di partai lain.
Di DPR menanggapi usulan dari Mendagri Cahyokumolo.
Kami akan segera kembali.
Ya, lebih jauh kita menilai bagaimana demokrasi kita.
Kualitas demokrasi kita ketika ada usulan dari Mendagri.
Meskipun alasannya adalah demi keamanan.
Begitu dengan menempatkan sejumlah ataupun dua perwira tinggi Polri.
Menjadi PLT Gubernur di Sumatera Utara dan juga Jawa Barat.
Bang Rey, lebih jauh lagi ya kita memotret ini.
Dari apa yang kemudian diusulkan oleh Mendagri mengenai demokrasi kita.
Bagaimana? Tadi Anda sempat menyinggung ini salah kaprah.
Salah kaprahnya bagaimana dan apa yang Anda poin-poin kritis dari Anda, Bang Rey?
Ya sebetulnya kan poin kritisnya seperti yang saya sebutkan tadi.
Ini tidak sesuai dengan kalau mengutip apa yang disebut.
Arteria tadi itu tujuan kita untuk menciptakan demokrasi yang sehat.
Demokrasi yang sehat itu ya semua orang difungsikan sesuai dengan fungsinya.
Kecuali dalam kondisi yang amat sangat darurat.
Nah, itu pun harus ada prosedurnya.
Misalnya melibatkan TNI masuk ke keamanan.
Padahal itu kan dekat sekali itu antara pertahanan dengan keamanan.
Sebenarnya gitu ya.
Tapi tidak bisa ujuk ujuk nih TNI masuk keamanan.
Tanpa apa? Tanpa perintah dari presiden.
Jadi semua kehendak untuk melibatkan TNI di dalam.
tni masuk keamanan
Produk pengamanan itu atas dasar keputusan politik yang itu ada di tangan presiden.
Begitu luar biasanya.
Kenapa gitu kita buat?
Karena memang semua hal kita ingin buat profesional.
TNI ya sudah.
Fokusnya adalah pertahanan.
Begitu juga dengan Polri.
Tugasnya adalah keamanan.
Kan kira kira begitu.
Begitu mereka masuk ke ruang ruang yang tidak berkaitan langsung dengan apa yang disebut dengan keamanan itu.
Itu pada tingkat tertentu membuat kita makin lama untuk menjadikan institusi polisi ini sebagai institusi yang profesional. Pekerjaan polisi ini banyak.
Tugas untuk mereformasi institusi polisi ini luar biasa besar.
Harus diingat dari sekian banyak institusi negara yang belum sepenuhnya kita reformasi itu.
Salah satunya adalah institusi polisi.
Yang berhasil itu cuma satu, memisahkan polisi dengan TNI.
Tapi bagaimana polisi, bagaimana posturnya, bagaimana bentuknya, bagaimana jiwanya, mau diarahkan seperti apa, strukturnya seperti apa, belum ada yang bisa kita kerjakan.
jadi itu dulu yang harusnya yang kemudian menjadi concern utama
Mestinya ini dulu.
Supaya.
Kasus demi kasus di polisi itu tidak menumpuk.
Coba cek itu di setiap polda-polda gitu.
Berapa kasus yang menumpuk.
Belum lagi persoalan persoalan yang kita sering dengar ya.
Yang ada kasus, ada kasus.
Yang sebetulnya nggak perlu dikasuskan, dikasuskan.
Yang kayak begini perlu dirubah dalam institusi polisi.
Jadi dari struktur, kultur, bahkan soal visi kepolisian kita.
Yang paling mendasar itu kan sebetulnya cuma satu, memisahkan polisi sama dengan TNI.
Nah, sekarang mereka ditarik lagi ke ranah politik.
Jadi jangan kita sebutkan bahwa menjadi PLT itu bukan ranah politik.
Kalau dibaca kembali, tapi saya kalau saya rujukan saya masih PP nomor tahun 2016 ya.
Permendagri nomor 12 rujukan saya.
Kalau dibaca kembali di situ salah satu fungsi dari PLT itu adalah rapat dengan DPRD.
Bahkan pada tingkat tertentu dia dapat memutasi orang, memberhentikan orang, dan seterusnya.
Staf staf yang ada di situ.
Dan ini semua pada tingkat dasarnya hanya bisa diputuskan melalui keputusan politik.
Bahkan sebetulnya kalau dibaca di ASN itu, keputusan politik memutasi macam-macam itu tidak boleh dilakukan oleh gubernur semena-mena.
Artinya wacana ini menarik polisi masuk ke dalam ranah politik ya?
Ya dengan sendirinya.
Cuma kan dibungkus oleh Bung Arteri dengan soal perlunya penegakan keamanan dan fungsi lain.
Yang bisa dikerjakan oleh kepolisian atas dasar instruksi dari polisi.
Waduh, iya yang dimakan dengan fungsi itu berkaitan erat dengan soal fungsi tupoksi mereka.
Tidak profesional artinya, Bang Rey?
Bukan, tidak berarti itu melebar menjadi pejabatan jabatan sipil gitu loh maksud saya.
Nah, itu yang kita sama seperti TNI itu dapat difungsikan di luar operasi.
Operasi perang.
adalah untuk pengamanan
tapi dalam kerangka itu ada saham

Syarat-syarat yang harus dipenuhi luar biasa.
Oleh karena syarat itu diuji juga nanti di DPR.
Apakah misalnya penugasan mereka untuk kepentingan kepentingan di luar militer itu sesuai atau tidak.
Begitu juga di lingkungan kepolisian.
Nggak bisa semena mena polisi ini langsung ditugaskan untuk tugas yang tidak berkaitan dengan tupoksi mereka.
Nah, itu melalui apa yang kita sebut sebagai kondisi darurat, macam-macam itu gitu loh kira-kira.
Itulah yang dimaksudkan.
Oleh karena itu kalau kita baca secara utuh.
Undang undang kepolisian itu.
Memang polisi bisa diperbantukan.
Untuk tugas di luar.
Tupoksi mereka dengan dasar.
Ada keputusan Kapolri.
Tetapi yang dimaksud dengan itu pun.
Selalu berkaitan dengan fungsi fungsi yang sebetulnya.
Utama dengan mereka yang tidak tertulis.
Secara tersirat di dalam.
Undang-undang ini kan. Itu yang kita maksudkan.
Tapi tidak langsung ujuk ujuk.
Pindah ini apa istilahnya itu ya.
Sipil yang dipersenjatai menjadi sipil.
Politik kira-kira gitu loh. Itu perubahan.
Nah, misal inilah.
Yang kita persoalkan.
Sebetulnya yang kita.
Harapkan yang harus kita jaga tugas.
Terus menerus supaya institusi polisi.
Ini tidak ngurusin yang lain.
Ini sekarang jumlahnya kalau saya nggak silap.
Kalau nggak bertambah. Dari data saya.

Nggak lebih dari 450 orang.

Ribu orang dengan skala penduduk.
Jadi persatu polisi.
Mengawasi sekitar 10 mungkin sampai 20.
Orang. Sangat tidak masuk akal.
Nah, di tengah begitu.
Ada polisi yang aktif yang semestinya.
Tupoksinya untuk kepentingan keamanan.
Cari ke ranah yang lain. Ke arah yang lain.
Ngurusin soal mutasi pejabat.
Ngurusin soal birokrasi, ngurusin macam macam.
Filosofi yang lain.
Pada dasarnya kan sebetulnya nggak ada PLT.
Itu harus dijaga.
Jadi semua kepala daerah itu.
Bertugas sampai masa akhir baktinya.
Kemudian kira-kira begitu. Dan kemudian.
Dilanjutkan oleh kepala daerah terpilih.
Jadi sebetulnya kalau sebisa mungkin.
Tidak boleh ada jeda.
Cuma kan ada peristiwa luar biasa di kita.
Namanya pilkada yang membuat undang-undang.
Begini begini sehingga ada kepala daerah.
Belum dilaksanakan tapi masa jabatannya berakhir.
Misalnya begitu. Atau ia terlibat.
Dalam pilkada tahap berikutnya sehingga harus mundur.
Macam-macam gitu. Dalam kondisi begitu, di
Berlaku hukum darurat.
Oleh karena itu muncullah PLT.
Tapi PLT yang dimaksud pun pada dasarnya.
Adalah PLT yang harus.
Berkaitan dengan politik. Itulah makanya.
Kenapa di Permendagri tahun 2016.
Agak dirubah di Permendagri 2018 itu.
Nggak boleh dikeluarkan dari.
Apa filosofinya? Karena memang.
Politik itu diurus di Departemen Dalam Negeri.
Kira-kira gitu. Dan PLT itu.
Sifatnya darurat dan oleh karena itu.
Tidak bisa diobrol. Apalagi kepolisian.
Apalagi kepada kepolisian. Itu.
Harus betul-betul untuk institusi.
Kementerian Dalam Negeri yang itu anehnya.
Kok dirubah di dalam Permendag yang sekarang.
Itu satu. Yang ketiga yang saya mengatakan.
Kalaupun kondisi darurat ini misalnya.
Salah satu alasannya Pak Cahyo itu kan.
SDM di Kemendagri itu nggak cukup.
Untuk 17 provinsi. Ya.
Kalaupun mau mengambilnya.
Sesuai dengan Permendagri 18 itu.
Ambillah dengan level yang hampir.
Sama dengan Kementerian Dalam Negeri.
Sekda gitu misalnya. Bukan. Kan.
Masih ada dua kementerian lain, yaitu Menko Polhukam.
Dan juga menteri pan aparatur negara kan.
Kan di situ juga ada eselon satu.
Nah, mereka adalah orang yang sebetulnya berkaitan.
Bekerja sesuai dengan.
Tupoksi yang ada di dalam pemda itu.
dari apa yang disampaikan oleh bang rey
Ya, sekitar menambahkan saja.
Yang pertama, Arteria kan.
Selalu bicara dan Mendagri juga.
Selalu bicara ini daerah merah.
Kerawanan. Sekali lagi.
Tidak mengurus keamanan.
Keamanan itu tupoksinya.
Polisi, Kapolda setempat.
Dan akan di backup oleh TNI.
Sesuai janji dari.
Panglima TNI. Jadi tidak.
Ada fungsi polisi.
Jadi PJ gubernur untuk memastikan.
Keamanan itu satu yang pertama.
Yang kedua, Permendagri.
Nomor 1 tahun 2018.
Yang disampaikan itu kami.
Bertentangan dengan undang-undang ASN.
Ayat 3 yang mengharuskan.
Pejabat polisi atau tentara.
Yang ingin bertugas harus mengundurkan.
Diri dulu. Menjadi sipil dulu ya.
Jadi kalau memang Mendagri bersikeras.
Untuk mengangkat dua.
Jenderal polisi ya silahkan dua jenderal polisi.
Ini mengundurkan diri dari institusi Polri.
Menjadi sipil dulu, baru menjadi.
Pejabat gubernur. Oke, ke depan.
Kira-kira fraksi Partai Gerindra juga teman-teman di
DPR akan Ya tentu kita akan.
Mendagri untuk melakukan.
Klarifikasi ini. Kita tidak ingin menimbulkan.
Kegaduhan. Lalu yang terakhir, untuk
Demokrasi hebat, demokrasi.
Sehat yang disampaikan saudara Arteria.
Tentu kita lihat juga rekam jejak.
Calon yang diusulkan.
Kenapa kami berteriak?
Karena kami menghadapi, Pak.
Muhammad Irawan di.
Pilkada DKI ya sepak.
Terjang beliau masih.
Kepala dan perasaan.
Kami yang berhadapan dengan.
Pak Ahok di Pilkada DKI. Makanya.
Sengaja saya cari baju hari ini, baju kotak-kotak. Nah, ini baju
Jadi maksudnya apa ya? Pesan politik apa ini?
Untuk mengingatkan kembali kepada.
Masyarakat Indonesia bahwa.
Yang akan dihadapi oleh kita.
Dengan kebijakan ini adalah ini.
Kotak-kotak yang kita hadapi.
Ini adalah penguasa Republik Indonesia.
Untuk memastikan kemenangan.
Di Jawa Barat yang 17,5.
Pemilih Jawa Barat itu.
Adalah 17,5% pemilih nasional.
Dan juga di Jawa, di Sumatera Utara.
Kotak-kotak di Jakarta dipindahkan.
Untuk ke Sumatera Utara untuk memastikan.
Kemenangan juga gitu. Semua kan.
Sudah terbaca, kita tahu sama tahu.
Makanya kita berharap.
Mari kita jaga jangan sampai.
Kita berharap kearifan Pak Presiden Jokowi.
Dan Mendagri untuk menganulir.
Keputusan beliau. Tapi kalau memang.
Ngotot silahkan pejabat Polri.
Yang akan ditugaskan menjadi pejabat gubernur.
Mengundurkan diri dulu dari.
Institusi Polri menjadi sipil.
Dan silahkan menjadi pejabat gubernur.
Sekali lagi tidak ada relevansinya.
Antara pejabat gubernur.
Dengan menjaga keamanan.
Jadi Gerindra bukan mau bikin gaduh politik ya?
Kita ingin meluruskan.
Karena kami tidak ingin ya.
Reformasi yang kita.
Dari pejuang-pejuang reformasi.
Darah dan air mata.
Kami berdemonstrasi ini.
kami berdua demonstran tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Jadi jangan sampai.
Di informasi yang kita.
Dapatkan sekarang ditarik mundur.
Ke zaman kegelapan Orde Baru. Nah,
Ini yang kita khawatirkan dan kita.
Ini harus sudah berjalan. Sebetulnya kan kalau kita lihat ya. Singkat.
Filosofi yang dikemukakan oleh.
Kita bisa paham juga.
Cara berpikir Andrea.
Itu kan ada perasa yang mengatakan.
Oleh karena itu dia membayangkan.
Memberi kesempatan polisi untuk.
Menduduki PLT adalah bagian dari.
Tugas pemerintahan itu.
Tapi coba kita balik deh kalau begitu.
Eselon I di kementerian.
Menjabat Kapolda sebagai PLT.
Itu juga bagian tugas, iya, itu juga bagian tugas pemerintahan.
Kalau tugas pemerintahan itu.
Yang dimaksud dalam prem.
Sebab bagian dari tugas dari Pemda.
Itu ya salah satunya memang adalah.
Kan kira kira gitu.
Ya, kami mengingatkan sekali.
Mungkin seluruh rakyat Indonesia.
Masih ingat bagaimana rekam jejak.
Mantan Kapolda Metro Jaya.
Waktu Pilkada DKI pas zaman Pak Ahok.
Itulah salah satu juga penyebab kami.
Kalau soal orang menurut saya sih itu.
Karena ini perlu, Bang.
Karena orangnya sudah diputuskan.
Orang sudah diputuskan.
Ini bisa siapa pun ya.
Kalau misalnya Anda keberatannya.
Nah, itu makanya.
Kalau Anda keberatan pada orangnya.
Kalau soal itu ya.
Kalau caranya harusnya ya.
Makanya kalau saya lebih senang.
Kita berdiskusi soal.
Apakah ini bagian dari penyehatan?
Kalau kami keberatan kepada cara.
Dan termasuk orang.
Kita akan tunggu nanti bagaimana.
keputusan dari presiden jokowi dulu
Karena ini masih harus diputuskan oleh Presiden.
Terkait dengan usulan ini.
Terima kasih Bang Ray Rangkuti.
Bang Andre, terima kasih.
kita akan tunggu nanti bagaimana
Kelanjutannya setelah ini.